Sita ikut. Mama Lila, Mama. Hai sayang. Sita.
Kangen. Kayaknya mau pergi, mau ke mana?
Tadi aku ngajakin Sita ke rumah sakit.
Terus Sita bilang.
Mau ke rumah sakit ya?
Nggak jadi deh.
Sita udah kangen banget nih, Pa.
Sita kan tadi udah mau, sayang.
Gimana kalau Tante Lila.
Ikut rumah sakit.
Ya.
Biar si Tanya itu mau.
Aduh, maaf banget, Ndre.
Aku pengen banget ikut.
Cuma aku lagi gak enak badan.
Dari tadi udah meriang-meriang.
Sita jagain mama aja ya.
Enggak, Sita mau jagain Mama, Pa.
Ke kamar yuk.
Dia di rumah.
Iya, tadi ibu yang jagain.
Aku sendiri di sini.
Aku mau ketemu Sita.
Ya udah sekarang.
Kamu lupa kan?
Biar cepat sembuh.
perkara kemati hinge
Aku pengen ketemu Sita.
Kamu mau pulang?
Selamat sore, Pak Andre.
Selamat sore, Bu Dewi.
Keadaan Dewi sih banyak kemajuan sih, Dok.
Saya pikir tidak masalah.
Tapi terapinya harus tetap berjalan.
Dan untuk sementara ini kursi rodanya harus tetap dipakai ya.
Apa? Dewi udah mau pulang?
Nggak salah nih.
Aduh, apa artinya aku harus kehilangan semuanya lagi?
Mama mau dongeng apa untuk Sita?
Mama mau dongeng apa ya?
Gimana kalau tentang nenek sihir aja?
Nenek sihir itu serem ya?
Serem sih nggak serem-serem banget.
Ceritain ya.
Di suatu tempat.
Yang sangat jahat.
Yang suka menculik anak-anak.
Dia suka ke desa-desa.
Mencari anak-anak yang nakal untuk dia makan.
Dia suka mensihir anak-anak yang nakal itu jadi binatang.
Kalau nggak jadi binatang, jadi benda-benda yang aneh.
Dan mukanya nenek sihir itu serem banget.
Dia kalau jalan sukanya pakai tongkat.
Dan kadang-kadang dia suka ada di kursi.
Dan kalau ngeliat anak yang nakal,
Atau dimakan sama dia.
Kan ada mama di sini.
Jadi Sita nggak perlu takut.
Pokoknya Mama akan selalu ada di samping Sita.
Kapan pun Sita ngerasa ketakutan atau ngerasa nggak nyaman.
Dan Sita pasti akan Mama selalu lindungin.
Eh, ibu dengar ada tukang pijit hebat banget, Wi.
Dia itu pernah mijit orang yang stroke.
Orang yang lumpuh.
Dan abis dipijat Jawi, rata-rata sembuh.
Gak salah dengar ini.
Dewi mau dipijet.
Ibu ini gimana sih?
Hari gini masih dipijit.
Ntar kalau salah pijit bisa koma lagi nanti dia.
Jangan primitif dong.
Eh, ibu teh ngomong apa sih? Hah?
Saya teh ibunya.
Tahu nggak? Nggak mungkin nyelakain anak saya sendiri.
Bobo, jangan emosian dulu.
Iya, maksud Tante Tanti itu.
Jangan salah sangka dulu, Bu.
Sekarang mendingan kita tanya dulu sama dokter.
Kalau memang dipijat nggak apa-apa, ya udah kita coba aja dulu dipijat.
Nah, dengar tuh.
Iyalah, kamu memang bijaksana.
Yang penting ibu sama mama udah gak ribut lagi.
Lagian, sekarang yang aku pikirin cuma Sita.
Gak sabar pengen ketemu dia.
Siapa ini tuh? Sinta.
Ada nenek sihir yang sangat jahat.
Yang suka menculik anak-anak.
Dia kalau jalan sukanya pakai tongkat.
Dan kadang-kadang dia suka ada di kursi roda.
Sita takut sama nenek sihir.
Nggak boleh gitu.
Ini Mama, Sita.
Gak mau, gak mau.
Itu mama kamu, bukan nenek sihir.
Ya udah sekarang sana lagi.
Mau sama orang jahat itu.
Kamu nggak boleh ngomong kayak begitu ya di sini.
Yuk, ikut Papa yuk.
Udah ikut Papa sekarang. Udah ikut Papa.
Sita masih anak kecil, jangan dipaksa dong.
Masih kecil dia tuh harus diajarin. Andre, jangan.
nggak mau papa
Andre, jangan kasar dong.
Sudah, sudah, biar aja.
Kita tunggu saja sampai Sita tenang.
Nanti baru kita jelasin.
Sekarang Sita sama Tante Lila ke kamar dulu ya.